Mas, aduh, nyelonong aja sih.
Apa? Sebentar, apa? Ada apa sih?
Apa? Ini siapa?
Nggak ngerti, Bu. Dia main masuk aja.
Ambil, ambil. Apa sih?
Ini foto menantu kalian.
Dodi kabur.
Gavin dan Cynthia udah bikin hidup gua kacau.
Sampai-sampai gue disekap sama si Rafiq itu.
Saatnya gue balas dendam.
Apaan sih, Mama?
Eh, kamu pergi dari sini.
Kehadiran kamu tidak diinginkan di sini.
Aku mau cari anak aku, Syifa.
Bella akan tetap di sini, Ma.
Dia akan tinggal bersama dengan aku.
Sekarang lu gak bisa macam-macam sama gua, Don.
Gua akan
sebelum gua mati
Mati. Sial, gua nggak bisa.

Afif, Afif, apa-apaan sih kamu?
Mama kalau mau mengusir Bella, usir Afif juga.
Lihat, ini semua gara-gara kamu.
Ma, Ma, aku mohon Ma, jangan usir Bella.
Kenapa dua-duanya anak Mama berani menentang Mama?
Kalian berdua kan tahu Mama gak suka sama perempuan ini.
Pergi, pergi, pergi, pergi kamu dari sini.
Mas, aduh, nyelonong aja sih.
Apa? Sebentar, apa? Ada apa sih?
Apa? Ini siapa?
Gak ngerti, Bu. Dia main masuk aja.
ambil ambil apa sih
Itu menantu kalian.
Mas, Pak Parmin.
Cepat bantu Pak Parmin.
Buruan, Pak Marmin.
Dia berhasil mendekati mereka.
Kita nggak mungkin mendekat.
Jadi sekarang gimana, Bos?
Lebih baik kita cabut aja.
Kalau mereka lihat kita, bisa kacau urusannya.
Sayang, kamu masuk aja ke dalam.
Yang di sini biar kami semua yang ngurus.
Kak, Pak, Pak.
Tadi foto pernikahan Cynthia sama Gavin.
Jadi orang ini siapa?
Pak, jangan pingsan, Pak.
Pak, bangun, Pak.
Pak Marmin, buruan!
Kamu jawab, apa? Apa arti semua ini?
Apa ini semua?
Itu semua gak bener, Sil.
Zaman sekarang semua apa pun bisa direkayasa.
Jadi foto itu aku yakin banget.
Itu foto rekayasa.
Orang itu datang ke rumah saya, bunuh diri, hanya ingin menyerahkan foto ini.
Pasti ada orang yang tahu bahwa orang itu akan menyerahkan foto ini kepada saya.
Makanya orang itu dibunuh secara perlahan.
kamu tega banget sama saya

Please, kamu percaya sama aku.
Cynthia gak mungkin sama Gavin.
Cynthia itu cinta mati sama Afif anak kamu.
Di mana sekarang anak kamu?
Saya harus cari.
Saya harus buktikan.
Jangan sampai kamu sekongkol ya.
Ya Allah, Syifa.
Pasti anak kamu.
Udah kabur.
Di mana anak kamu perginya?
Aku nggak tahu.
Gak mungkin, kamu pasti tahu karena kamu ibunya.
Lihat nih, dia pergi.
Ditinggalin satu baju aja.
Tuh lihat pada kosong semuanya.
Ayo Laura, kasih tahu.
Di mana anak kamu pergi?
Kok bisa masuk?
Gak bisa dibiarkan begini.
Kamu kenapa, Bella?
Syifa gak ada di kamarnya, Afif.
Syifa nggak ada di kamar.
Kembalikan cucu saya.
Afif, kamu tuh gimana sih?
Harusnya kamu tuh bisa jaga anak kamu.
Bella, sebaiknya kamu tenang dulu sekarang.
Kak Reina, Kak Reina, Kak.
Tolong bawa Bella ke kamar ya.
Bella, ikut aku yuk.
Kamu harus cari Syifa, aku gak mau tahu.

Aku akan cari Siva.
Sekarang kamu tenangin diri dulu ya.
Bella ada di kamar.
Cepat jawab, di mana Syifa, Viv?
Pasti permainan perempuan licik itu.
Perempuan siapa maksud Kak Iko?
Ini anak nangis mulu.
Caranya? Ya.
Kamu cari cara dong.
Sayang, kamu jangan nangis terus ya. Emangnya kamu gak capek kalau nangis terus?
Kan kasihan kamu ya kalau kamu capek.
Kayak emak kamu tau gak sih? Kamu tuh cengeng.
Kayak Mama Bella.
Kamu gak usah galak-galak sama dia, ntar dia makin nangis.
Nanti kalau misalkan dikasih susu, kamu jangan nangis.
bentar bentar aku bikinin susu
Susu. Iya. Shh, Syifa, nangis terus sih. Berisik.
Iya ya diem.
Kamu pinter juga ngediemin anak kecil.
Sayang, udah sekarang kamu telepon Bella.
Sesuai sama rencana kita yang awal ya.
Syifa, Tante Cynthia mau nelpon mamah kamu loh.
Bella, kamu yang tenang ya.
Bella, kamu di sini dulu.
Ya.
Sampai jumpa lagi.